Pak, gimana Pak? Ngomong dikit Pak. Ini dijemput paksa Pak.
Kamera gua. Lensa gua, lensa.
Pak Yasin dikit, Pak Yasin.
Makasih ya.
pak yasin dikit pak yasin
Tadi satu tersangka dilakukan penahanan.
Di sebuah apartemen di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Dan saat ini sudah tiba di Gedung Merah Putih KPK.
Untuk dilakukan pemeriksaan gitu ya.
Oleh tim penyidik KPK gitu.
Jadi itu saya kira pertanyaan dari teman-teman.
Saat ini masih pemeriksaan.
Oleh tim penyidik KPK.
Tentu tunggu nanti perkembangannya.
Dari kelanjutan penangkapan yang
Oleh tim penyidik KPK dimaksud.